Makanya kalau mau minjem barang orang itu harus izin dulu. Iya, kalau nggak izin namanya mencuri. Ya nggak, teman-teman? Ya kan? Mencuri. Mencuri. Astagfirullahaladzim. Kalian bertiga.
Juga ikut bantuin Amalia buat bantuin ibu yang ngejemurin ya.
Sekarang yang kedua ya. Hadap kiri.
Lukman, kenapa semuanya hadap kiri, kamu hadap kanan sendiri, Nak? Loh, kok bisa ya? Loh, kok bisa ya?
Mana Ustadz tahu. Kamu sini ke depan, ke depan, ke depan, ke depan, ke depan, ke depan, ke depan.
Yang lain kembali ke posisi semula.
Kamu ngerti nggak sih baris berbaris? Wah, ngerti dong, Ustaz. Ngerti dong salah. Coba ya. Hadap kanan. Hadap kanan kenapa jadi
Hadap kiri, hadap kanan itu ke kanan. Patokannya tangan kanan yang biasa kita pergunakan untuk makan.
Kalau tangan kiri sebelah sini. Oh gitu. Nah, tapi.
Ustadz Musa yang mulia dasantun ini curiga sama kamu. Kalau orang nggak bisa hadap kanan hadap.
Kiri dalam artian baris berbaris. Biasanya orang itu nggak bisa langkah tegap maju jalan. Sedangkan.
Langkah tegap maju jalan merupakan bagian yang sangat penting. Bisa nggak kamu? Bisa dong. Sini.
Kenapa jadi kayak orang mau nyari jangkrik di sawah pakai senter?
Gimana sih? Kalau maju jalan itu kaki kiri ke depan, tangan kanan ayun ke depan. Nah, enak kan?
Berikutnya apa? Berikutnya kaki kanan melangkah ke depan, tangan kiri ke depan. Ini baru tuh.
Oh gitu. Ngerti? Ngerti dong. Coba ya. Kaki kiri.
Nah, ya. Kemudian tangan kanan. Nah, langkah. Gitu ya. Oke, coba. Maju! Jalan!
Terus, terus, maju terus, terus.
Oke anak-anak, sekarang kita akan belajar cara menyimpul tali.
Simpul yang pertama adalah simpul hidup. Gimana caranya?
Perhatikan ya baik-baik.
Tangannya diputerin ke dalam.
Ya, itu benar itu.
Kalau simpul hidup itu bisa ditarik lagi dan dilepas seperti
Kalau simpul mati ada nggak?
Ada sayang, simpul mati.
Gimana tuh caranya?
Sama, hampir sama kayak Simpul Hidup.
Bundar seperti ini.
Tarik yang ini.
Taruh yang ini.
Tarik, tarik, tarik semua.
Semua sampai habis.
Nah, ini namanya simpul mati.
Pertama kali.
Salamat.
Tenang, tenang. Bisa.
Sekarang Amalia.
Coba.
Kita akan membuat tandus.
Tadi kan kita udah belajar sedikit.
Di sini nih, ikat-ikat di sini, ikat.
Udah nih, buruan.
Di sini, habis itu kamu ke sini.
Ikatnya harus yang kenceng.
Supaya jadi bagus.
Pak Juki, Pak Juki.
Katanya suruh istirahat.
Bapak Juki yang terlanjur kaya.
Kalau siap istirahat seperti ini.
Oh, bukan istirahat tidur.
Nah, buat kelompok kalajengking.
1, 2, 3, 4.
Kalian bikin tandu sendiri coba.
Lapor, Pandu, siap.
Bapak Juki, silakan Bapak Juki naik ke atas tanduk.
Seolah-olah Bapak Juki ini pasiennya.
Aduh, aduh.
Ini Juki Herlino, orang kaya.
Masa ditaruh-taruh di sini emang boleh ngawin bocah?
Ya, Bapak Jukai.
Biar bocah pada seneng gitu maksud saya.
Ya udah kalau begitu.
Ketol Uki ke pasar Rebo.
Dibuka dulu, ini nggak begini caranya.
Kamu Amalia ngapain di tengah?
Lo kan aku tuh ngasih instruksi.
Anu, saya mau cari tali tambang jemuran saya.
Saya mau jemur, ini udah mau hujan.
Pas saya cari-cari kok tali jemuran tambang saya.
Apa kira-kira ada di sini kali ya?
Kalau nggak salah warna hijau.
Ada yang lihat nggak? Ada nggak coba?
oh ada di sini
Ini siapa siapa coba?
Allah, ini tali saya.
Itu tas siapa ya?
Itu tasnya Amelia, Ustazah.
Kamu ambil tali jemuran ibu itu.
Ah, Babe, gimana ini?
Nanti kalau misalnya Lia nggak bawa tali pramuka.
Diketahui sama teman-teman gini.
Nanti Babe beli.
Tibang masalah tambang.
Nanti Bapak beliin satu truk.
Tapi Belia kan butuhnya sekarang.
ya udah yaudah yaudah
Tadi butuh apa?
Ini sama tambang pramuka.
Beh, nggak bakal dimarahin kan?
Udah gak apa-apa.
Yang penting.
Iya Ustazah, Amelia yang ngambil.
Soalnya tuh tadi Lia tuh buru-buru.
Jadi ya nggak sempat bawa tali pramuka.
Ngelihat ada tali jemuran nganggur.
Ya udah, dia ambil.
Ya kamu gak boleh gitu, sayang.
Nggak boleh ngambil.
Barang yang bukan milik kamu.
Maaf sih gampang.
Sekarang saya minta bantuin jemurin pakaian saya.
Kita pasti bantuin ibu ngejemurin kok.
Ya udah, Amalia.
Kamu bantuin ibunya ya.
Aduh, ini kuku habis manicure pedicure lagi rusak.
Ya.

syukurin kau amalia
Makanya kalau mau minjem barang orang itu harus izin dulu.
Kalau nggak izin namanya mencuri.
Iya nggak, teman-teman?
Kalian bertiga juga ikut bantuin Amalia buat bantuin ibu yang ngejemurin ya.
Allahu Akbar, eh Pak Juki. Ambil, ambil.
tahu tahu tahu
Anak-anak, bercanda ya.
Orang kaya kalau baik begini nih.
Jangan lupa pakai bismillah ya gotongnya ya.
Astagfirullahaladzim.
udah kayak durian montong